Gue cari tau ya.
Eh, jangan, jangan, jangan.
Biar gue aja yang nyamperin dia.
Lo tunggu di sini ya.
Bukan siapa-siapa.
Kayak ada yang kurang ya?
Kalau nggak ada Roman tuh jadi kayak nggak sempurna gitu loh.
Barusan dari tadi gue udah napas.
Mengasah pisau pakai gambaran.
Hati risau, nggak ada kembaran.
Ah, gue tahu nih.
Supaya kita bersemangat.
Mendingan kita pesen.

Gimana tuh? Cakep tuh.
Bu, kopi coklat barunya tiga ya, Bu?
Jangan mentang-mentang dia gelap nggak kelihatan.
Kalau hitung empat dah.
Maksudnya empat, Bu.
Nih HP kau.
Sudah dicas, sudah full baterainya.
Ambilkan kau pakaian.
Ada makanan itu ya?
Kentang goreng rupanya.
Pasti mama kau yang bikin.
Tapi masih enak.
Tak boleh kau.
Kau kan baru operasi.
Buat Bapak saja.
Jangan-jangan itu dari Wulan.
Kalau Wulan udah pulang sebelum gue operasi.
Permisi, Pak.
Dari pasien dipanggil ke ruang dokter.
Saya ke sana sekarang.
aku harus pergi dulu
Nah.
aku pergi dulu
bapak tinggal dulu ya
balik dulu ya
kita pergi dulu
Roman.
Man.
Dan jangan pernah ada di kehidupannya Roman lagi.
Kok Wulan gak angkat telepon gue sih?
Apa dia masih marah sama gue?
Masa dia tega sih?
Pacarnya lagi di rumah sakit kayak gini.
Dia tetap gak maafin gue.
Terima kasih ya Allah.
Roman udah sadar.
Gue bisa denger suara lo lagi.
Lo baik-baik aja kan?
Lan, kemarin lo hampir ketimpa sama pohon.
Lo gak ada yang luka kan?
Lan, kemarin lo hampir ketimpa sama pohon.
Lo gak ada yang luka kan?
Man, gue pengen banget teriak ke lo.
Kalau gue kangen banget sama lo.
Gue juga mau teriak.
Kalau gue nyesel banget udah marah sama lo.
Lan, lo inget gak? Sekarang itu tanggal berapa?
Sekarang tanggal 6.
Tepat sebulan kita jadian hari ini.
Lebay sih, karena kita baru sebulan.
Baru seumur jagung.
Tapi setiap langkah yang besar selalu dimulai dari langkah yang kecil, kan?
Dari sebulan, nanti akan jadi setahun, dan akhirnya jadi selamanya.
Itu Wulan lagi teleponan.
gue cari tanggal
Gue cari tahu ya.
Biar gue aja yang nyamperin dia.
Lo tunggu di sini ya.
Bukan siapa-siapa.
Sini handphone.
Dia gak balikin. Diam gak?
Sekarang kasih tahu gue siapa Mai Gibran.
Ini.
Gak ada hubungannya sama.
Denger ya, Lan.
Lo itu udah janji sama gue, Lan, buat jauhin Roman.
Jadi jangan sekali-sekali lo buat curangin gue.
Karena sekarang di dalam tubuh Roman itu udah ngalir darah gue.
dan gue juga lan
Udah ngalahin rasa takut gue demi nyelamatin Roman.
Jadi lo tahu diri ya, Lan?
Lo tenang aja, Bel.
Gue bakal pegang janji gue.
Van.
Tahu nggak siapa?
mau lo mau tau be
Wulan.
Soalnya tadi tuh.
siapa tuh si dia
Iya. Setahu.
Penyiar radio.
Radio Suara Hati.
Iya, tapi.
pero boliknya miss iuksyn
Ada.

penyiar radio suara hati